Dan kita masih akan menantikan kira-kira apa saja topik-topik yang akan dibicarakan oleh kedua negara ini.
Dan dapat Anda saksikan Presiden Jokowi mengendarai sendiri mobil golf cart.
Yang biasa memang dipergunakan untuk melakukan mobilisasi di dalam Istana Bogor maupun Istana Kepresidenan Jakarta.
Dan biasanya ini adalah momen di mana kedua kepala negara bisa berdiskusi, berbincang-bincang secara informal.
Sembari mengendarai golf car seperti ini.
Ini merupakan diplomasi yang cukup santai yang biasa memang diterapkan oleh Presiden Jokowi ketika menerima tamu kenegaraan berkunjung ke tanah air.
Ya, dapat Anda saksikan mobil golf car-nya sudah keluar dari Istana Bogor, dari tempat penanaman pohon tadi, pohon menawan.
Sembari menunggu agenda berikutnya mengenai pertemuan hari ini.
Ya, kalau bicara mengenai Anwar Ibrahim merupakan seorang tokoh politik dan reformis moderat.
Pria kelahiran Cherok Tokun, Bukit Mertajam, Penang, Malaysia pada 10 Agustus 1947 ini mengawali karir politiknya pada akhir 1960-an dengan memimpin gerakan mahasiswa di Universitas Malaya.
dan di tahun seribu sembilan ratus empat puluh tujuh
Anwar mendirikan Gerakan Pemuda Muslim Malaysia atau ABIM dan menduduki jabatan presiden hingga tahun 1999.
Meskipun Anwar sering kali mengkritik kebijakan pemerintah Barisan Nasional UMNO.
Ia akhirnya bergabung dengan UMNO dan pemerintah atas tawaran dari Dr. Mahathir Mohamad.
Ini terlihat Presiden Jokowi mengendarai.
dan ini adalah pertemuan yang akan kita lakukan
Pastinya sembari berbincang terkait dengan isu-isu krusial maupun hal-hal informal yang biasanya dilakukan sebelum nanti akan ada pertemuan empat mata terkait beberapa isu bilateral antara Indonesia Malaysia.
Terutama terkait dengan perbatasan demokrasi, kemudian juga kelapa sawit, dan juga beberapa isu lain yang boleh jadi akan mengemuka pada pertemuan kali ini.